Kopka Ade Casmita, seorang anggota TNI, harus menerima pil pahit setelah disengat gerombolan tawon saat latihan.
Ade mengalami lumpuh dan stroke usai disengat 8 tawon das atau Vespa affinis saat latihan di Ambal, Kebumen 4 tahun lalu.
Peristiwa itu terjadi saat Ade yang ahli di bidang kelistrikan memanjat tower untuk memasang alat radio atau repeater di ketinggian 70 meter.
Ade bertugas di Armet 10 Brajamusti.
Namun, karena kondisi seperti ini, Ade kini dipindahkan ke Kodim 0605 Subang.
Saat memanjat, terdapat sarang tawon di pijakan.
Demi keselamatan agar tidak jatuh, Ade memilih mengambil sarang dan membuang sarang tawon itu dengan plastik.
Namun, petaka datang sekitar 8 ekor tawon menyengat kepala dan tubuh Ade.
Ia turun tower dalam kondisi sakit hingga akhirnya ia dipulangkan.
Sang istri yang mengetahui kondisi itu sempat membawa berobat.
Namun selang beberapa hari usai kejadian,
Ade mengalami kelumpuhan.
Keras gitu. Jadi kalau untuk di gerakin itu dia susah katanya. Terus jadi si tangan kanan jadi nggak bisa digerakin, kalau yang tangan kiri masih bisa makan katanya. Tapi bapak ya nggak bisa apa-apa, jadi di kursi roda. 3 tahun pertama kondisi Ade sangat memprihatinkan.
Namun kekuatan untuk sembuh sangat tinggi, membuat kondisi Ade membaik.
Mengetahui kondisi seperti ini, jajaran TNI mulai dari Panglima, Pangdam, dan Dandim ikut membantu kesembuhan Ade.
Bahkan anak sulung Ade kini dilatih agar bisa masuk menjadi anggota TNI.
Untuk membantu kesembuhan Pak Adik sendiri.
Bahwa Kodim setiap dua kali seminggu.
Mengantarkan Pak Ade ini ke Rumah Sakit Dustira.
Polkes Kesehatan Kodim itu tidak bisa untuk menangani pasien stroke.
Keluarga berharap agar Kopka AD dapat sembuh dan kembali beraktivitas menjadi prajurit TNI.
Tim Liputan CNN Indonesia.